Malam ini lanjutan rapat pansus RUU Pemilu diagendakan akan berlanjut setelah Kamis siang rapat menemui deadlock.
Sebelumnya Ketua Panitia Pansus RUU Pemilu Lukman Edi pernah menyebut voting terkait beberapa isu krusial di RUU Pemilu akan selesai pada hari Kamis ini.
Kita akan membahasnya malam hari ini dengan Willy Aditya yang merupakan Wasekjen Partai Nasdem.
Selamat malam, Bang Willy.
Malam, Bung Indra.
Baik, terima kasih. Dan juga ada Fadil Ramadhanil yang merupakan peneliti dari Perludem.
Selamat malam, Bang Fadil.
Malam, Mas Indra.
Baik, terima kasih. Saya akan mulai dari Bang Willy terlebih dahulu.
Ini kita akan masuk lebih fokus pada salah satu isu krusial, yaitu yang sering dibahas adalah tentang ambang batas pemilihan presiden.
Ini yang tarik menariknya sampai sekarang kan sepertinya masih belum selesai ya.
Bahkan sempat deadlock, ditunda. Kita dengar laporan Rifana juga sempat ada masih akan dilakukan forum lobby sebenarnya.
Saya ingin tahu kenapa Nasdem adalah salah satu fraksi yang paling menginginkan.
salah satu pariwisata
Partai yang paling menginginkan agar ambang batas pemilihan presiden ini tetap ada bahkan di angka yang 20% begitu.
Apa sih alasannya?
Ya, Indra, ini memang menjadi agenda yang sekarang benar-benar hot di DPR.
Memang Nasdem mengikuti apa yang sudah selama ini digariskan oleh undang-undang.
Yaitu undang-undang kita mengamanatkan untuk mengajukan seorang presiden itu 20% populer suara nasional.
Atau 25% kursi DPR. suara
Nah, ini semangat yang ingin kita usung ketika kita mengusung Pak Jokowi adalah penguatan sistem presidensial.
Presiden ini kan tidak dua atau tiga gitu.
Presiden ini kan cuma tunggal gitu.
Tentu kita membutuhkan kualifikasi yang pasti untuk itu.
Maka kemudian kita harus berbicara pada bangunan dalam proses penguatan presiden.
Nah, bangunannya itu Indra, karena ini amanat untuk kemudian pemilu 2019 ini adalah pemilu yang bersamaan.
Maka kemudian bagaimana bangunan koalisi pengusung pemerintahan atau bangunan koalisi yang mengusung presiden itu bisa disusun bersama sama sebelum pilpres itu berjalan.
Nah, untuk itu terjadi koalisi partai atau gabungan partai yang cukup kuat untuk membicarakan agenda-agenda strategis.
Ini juga menghindari proses politik yang transaksional.
Menghindari proses politik yang transaksional.
Secara sederhana digambarkan ke publik.
Kalau itu terpisah, itu kan nanti kan dia bisa lihat segala macam.
Pileg duluan baru pilpres gitu.
Nanti baru melihat.
Tapi kalau ini sudah berbarengan.
Oh, serentak maksudnya ya?
Serentak dan dari awal.
Prosesnya itu kan tidak hanya proses menyusun kabinet yang bersama sama.
Tapi proses itu dimulai.
Bekerja bersama sama, memenangkan bersama sama, bertanggung jawab menyelenggarakan pemerintahan bersama sama.
Sehingga ini yang kita inginkan, bagaimana proses revitalisasi sistem presidensial ini terjadi.
Sebentar, Bang Willy, mungkin bisa Anda tunjukkan di mana letak korelasi secara sederhana begitu.
Antara ingin memperbaiki sistem, memperkuat sistem presidensial yang sekarang ini.
Dengan meletakkan ambang batas atau persyaratan begitu tadi.
Untuk mengajukan calon presiden.
Karena nanti juga akan muncul dalam pertanyaan yang selanjutnya.
Bagaimana ambang batas itu bisa ada?
Kalau sekarang ini akan dilakukan pada 2019 nanti akan dilakukan secara serentak.
Pertama, Undang Undang Nomor 42 tahun 2008 pasal 9 itu tidak pernah dieliminir.
Dengan adanya keputusan MK.
Dia tetap sebagai sebuah basis persyaratan untuk.
Ini pasal tentang ambang batas ya?
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah jika kita lihat secara logika sederhana saja.
Presiden ini kan juga kepala negara.
Dia juga bertanggung jawab untuk mengkoordinasikan hal hal yang bersifat strategis.
Maka kemudian tidak bisa asal asalan saja orang untuk kemudian mencalonkan diri sebagai presiden.
Ya, partai apa saja kan bisa mengusulkan kemudian.
Ini kan sangat bertentangan dengan spirit.
Misalnya kalau kita berkaca pada pengalaman pilkada, Indra.
Kita milih presiden.
Ini yang akan memimpin.
Dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote.
Sekian banyak pulau-pulau.
Sekian luas Indonesia.
Sekian kompleksitas Indonesia.
Lalu kita mau bermain main dengan kualifikasi seorang orang paling utama di republik ini.
ini yang kepenting
Yang kemudian harus kita jadikan common sense kita.
Bukan masalah kemudian berkaitan dengan hak kebebasan berekspresi, hak kebebasan untuk mencalonkan diri.
Ini kita tidak sedang main Ya, tidak sedang membatasi hak dan tidak sedang bermain game ini. membatasi hak.
Kita sedang mengurus republik ini, mengurus hidup orang banyak.
Jadi Nasdem tetap berpatokan untuk presidensial threshold sama dengan apa yang sudah diamanatkan.
sudah diamanakan undang undang selama ini
Oke, baik. Nanti kita akan minta pendapat dari Perludem, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kita ingin lihat terlebih dahulu secara infografis bagaimana perdebatan yang masih ada di DPR, bahkan malam ini mungkin masih lanjut rapat, masih lobby-lobby antara fraksi begitu, poin-poin krusial yang masih dibahas di DPR saat ini.
Adalah presidensial threshold.
Dua opsi begitu ya.
Ada yang fraksi.
Serentak dengan pemilu legislatif, maka otomatis.
Menurut fraksi yang
Ambang batas untuk mencalonkan presiden.
Lalu ada juga.
Yang tadi menginginkan 20%
PDI Perjuangan dan juga.
Golkar. Ini kita lihat antara 20.
Perolehan suara sah nasional.
Perolehan kursi DPR.
Ini kita lihat tadi ada PDI Perjuangan.
Di sebelah kiri layar Anda.
Kemudian fraksi Golkar dan.
Fraksi Nasdem dan P3.
Begitu yang kami terima ini adalah dari.
Hanura. Kemudian ada juga fraksi yang
Mengusulkan agar sama dengan parliamentary threshold.
Sejauh ini adalah.
Gerindra, kemudian PAN.
Dan Demokrat. Tetapi ini masih.
Cair ya, masih akan terus.
Pansus RUU Pemilu yang sekarang.
Masuk dalam lobby lobby.
antara fraksi nah sekarang saya ingin tahu tanggapan dari
Perludem. Dengan adanya putusan.
MK? Karena ini pasca putusan MK yang
Pemilu presiden dan pemilu legislatif.
Dilakukan secara serentak mulai 2019.
Menurut Anda ambang batas ini masih perlu tidak untuk presiden dulu terlebih dahulu?
Ya, pertama dari awal sebetulnya dengan konsekuensi pemilu serentak.
Kita sudah mengatakan bahwa.
Ambang batas pencalonan presiden sudah tidak relevan lagi dengan.
Penyelenggaraan pemilu Tidak relevan ya?
Nah, untuk melihat ini Mas Indra, sebetulnya ada dua ya.
Secara hukum kita harus melihat dua konstruksi. Pertama,
Itu kan frasa lengkapnya mengatakan.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden diajukan.
Oleh partai politik atau gabungan partai politik. Atau ya.
Atau gabungan partai politik.
Peserta pemilihan umum.
Sebelum pelaksanaan pemilihan umum.
Dan kemudian kalau kita preteli satu-satu misalnya.
Partai politik peserta pemilu itu artinya ya partai politik yang
Sudah memenuhi kualifikasi menjadi peserta pemilu. Untuk menjadi peserta pemilu. Artinya.
Bukan semua partai politik bisa mengajukan.
anggota dpr dpd presiden dan wakil presiden dan dprd provinsi dan kabupaten kota
Pemilu. Itulah yang dimaksud pasal 6A bisa mengajukan pasangan calon presiden. Dan kemudian maksud sebelum pelaksanaan pemilihan umum itu harus dikaitkan dengan pasal 22E ayat 2 bahwa pemilihan umum diselenggarakan untuk
Memilih anggota DPR, DPD, presiden dan wakil presiden, dan DPRD provinsi dan kabupaten kota. Pemilu yang dimaksud pasal 22E ayat 2 itu yang dimaksud sebelum pelaksanaan pemilu di dalam pasal 6 ayat 2. Itulah kemudian yang jadi pemilu serentak sekarang.
Nah, itu yang mesti harus diperhatikan.
Nah, yang kedua putusan MK.
Soal putusan MK ini kan ada dua sebetulnya.
Pertama, putusan yang dimohonkan oleh Effendi Ghazali.
Yang kemudian menghasilkan pemilu serentak ini.
dilaksanakan pada dua ribu sembilan belas
Yang kedua, permohonan yang diajukan oleh Profesor Yusril.
Terkait dengan ambang batas pencalonan presiden.
Nah, fokus untuk ambang batas pencalonan presiden ini.
MK memang tidak pernah menyatakan ketentuan itu inkonstitusional.
Atau bertentangan dengan undang-undang dasar.
Ketentuan ambang batas maksudnya, yang pasal 9 tadi.
Tapi MK mengatakan ketentuan ini adalah kebijakan hukum terbuka dari para pembentuk undang-undang.
Ya terserah pembentuk undang-undang untuk mengkompromikan itu secara politik dalam proses penyusunan undang-undang.
Nah, tapi dalam makna kebijakan hukum terbuka atau open legal policy itu kan harus diperhatikan juga.
Harus diperhatikan juga konsep yang ada dalam pelaksanaan pemilu serentak.
Konsekuensi konsekuensi logis yang harus dilaksanakan sebagai sebuah sistem penyelenggaraan pemilu.
Dan yang paling penting adalah tarikannya kepada pasal 6A ayat 2 itu.
Nah, dengan mekanisme pemilu serentak, sebetulnya ambang batas pencalonan presiden itu sudah tidak bisa dilaksanakan lagi.
Walaupun tidak dikatakan apa.
Sebagai sebuah kebijakan hukum terbuka kan tidak bisa dilepas begitu saja.
Tapi kan harus diperhatikan sekali lagi konsekuensi logis jika itu diatur apa akibat hukumnya.
Salah satu hal yang tidak akan bisa apa ya, salah satu hal yang akan sangat sulit untuk dijawab adalah.
Mau diambil dari mana ambang batasnya? Kan pemilunya serentak.
Nah, kan pemilu DPR dan pemilu presidennya dilaksanakan secara serentak.
Ini memang masuk pada tafsir sebenarnya ya?
Bukan tafsir. Kalau soal tafsir sebetulnya kan sudah clear.
MK mengatakan ketentuan ambang batas itu menjadi open legal policy, terserah bentuk undang-undang.
nah pembentuk undang undang
Jadi perdebatan kemudian tafsirnya masing-masing kan?
Bukan, pembentuk undang-undang sebagai orang yang secara konstitusional.
Yang ini DPR dan pemerintah yang punya kewenangan untuk membentuk undang-undang.
Kan harus memperhatikan juga konsekuensi logis dari setiap penyusunan peraturan perundang undangan.
Nah, sekarang kalau masih ingin mengatur ambang batas pencalonan presiden.
Angka ambang batasnya itu mau diambil dari mana?
Kan pemilu DPR dan presidennya kan serentak.
Berbeda dengan pemilu 2004, 2009, dan 2014.
Ada jeda waktu sekitar lebih kurang 3,5 bulan ya. Sehingga.
Yang mendahului pemilu DPR, kemudian baru dilaksanakan pemilu presiden.
Nah, barulah kemudian hasil pemilu DPR itu yang kemudian dijadikan patokan angka.
Untuk kemudian menjadi prasyarat bagi partai politik untuk bisa mengajukan pasangan calon presiden.
Nah, itu salah satu.
itu salah satu konsekuensi logis yang menurut saya
Kenapa kemudian ambang batas pencalonan presiden itu tidak relevan lagi bagi penyelenggaraan pemilu serentak.
Open legal policy tadi letaknya.
Jadi ketika memang disampaikan oleh Bang Willy tadi.
Dan mungkin beberapa fraksi yang lain yang mendukung tetap adanya ambang batas tadi.
Mengatakan tidak ada putusan MK yang menyebut bahwa pasal ambang batas ini inkonstitusional.
Tetapi disebutkan tadi itu sebenarnya diserahkan kepada pembentuk undang undang.
Open legal policy bentuknya.
Ini yang dilakukan oleh teman teman di DPR hari ini.
Yang dilakukan oleh teman-teman DPR hari ini adalah sebuah debat.
Sebuah elaborasi yang sifatnya konstitusional.
Jadi ini benar-benar menjadi milestone bagi kita dalam bernegara dan berbangsa, Indra.
Jadi bagaimana mengemukakan prasyarat-prasyarat kenapa harus ada ambang batas.
Ini yang kemudian benar benar menjadi argumentasi argumentasi.
Politik dan kebangsaan.
Kita tentu melihat proses ini berkaca pada satu.
Yang harus kita lihat adalah apa proses proses yang selama ini sudah terjadi.
Proses historisnya itu harus menjadi pertimbangan kita.
Kedua, proses bagaimana meningkatkan kualitas kita berdemokrasi.
Jadi bukan hanya spirit freedom of expression itu sebagai sebuah basic dari demokrasi itu penting.
Tapi kemudian proses untuk meningkatkan demokrasi.
Kita menjadi jauh lebih advance, itu suatu hal yang harus kita lakukan dalam sebagai aktor.
Dan yang ketiga adalah bagaimana kita berangkat dari proses common sense, Indra.
Common sense yang selama ini terjadi. Nah.
Common sense-nya untuk menetapkan seorang menjadi pejabat publik, presiden, pejabat negara.
Itu tentu ada syarat syaratnya.
Ini yang kemudian sudah menjadi common sense di kita.
Apakah sebelumnya tidak memenuhi syarat kalau misalnya?
Apa namanya, membuka ruang bagi seluruh partai politik bisa mencalonkan presiden tadi?
Jadi begini, kalau kemudian satu pertanyaan saya kemudian tadi kan belum terjawab.
Kalau masih pakai ambang batas, ambang batasnya mau diambil dari mana?
Nah, yang kedua, kalau masih ada ambang batas, Mas Indra, di pemilu 2019 itu.
Akan ada kemudian kesempatan atau hak yang tidak seimbang antar peserta pemilu.
Kalau nanti ada partai politik baru yang dinyatakan memenuhi syarat sebagai peserta pemilu.
Misalnya, ada partai politik baru yang sebelumnya pada pemilu 2014 belum menjadi peserta pemilu.
Tapi kemudian ikut verifikasi di pemilu 2019, kemudian dinyatakan menjadi memenuhi syarat menjadi peserta pemilu.
Nah, kalau masih ada ambang batas, ambang batasnya mau diambil dari mana?
Semangat ambang batas tadi untuk menyaring memilih pejabat publik, terutama apalagi presiden gitu kan.
Maksud saya pertanyaannya, apakah kalau tanpa ambang batas sebenarnya partai-partai itu tidak terverifikasi?
Atau tidak melalui terseleksi dengan baik.
Syarat mendirikan partai politik di Indonesia Dan syarat untuk menjadi peserta pemilu di Indonesia itu salah satu yang paling berat di dunia. Sudah berat, ya?
Dia harus punya kepengurusan di seluruh tingkatan provinsi, kabupaten, kota, sampai kecamatan. Itu satu hal.
Dan yang kemudian yang kedua, untuk menjadi peserta pemilu itu kan tidak serta merta.
Parpol itu harus Setelah berdiri langsung ikut pemilu tidak bisa ya?
Tidak bisa. Harus lewat verifikasi, harus melakukan uji kelayakan dan lain sebagainya.
Baik secara administrasi maupun secara faktual.
Nah, yang kemudian yang kedua, untuk mengajukan pasangan calon presiden kan bukan tidak disaring.
Kan ada syarat pencalonan dan syarat calon yang harus dipenuhi oleh seorang calon presiden.
Syarat pencalonan itu dia harus diajukan oleh partai politik yang sudah memenuhi syarat menjadi peserta pemilu.
Itu kan bukan hal yang gampang.
Itu sudah cukup syarat ya, maksudnya sudah terseleksi sampai di situ ya?
betul itu kan sebuah syarat pencalonan yang sangat ketat
tidak perlu lagi diseleksi dengan ambang batas maksud anda
Nah, yang kedua, betul tidak perlu lagi seleksi ambang batas.
Karena seleksi bagi partai politik yang bisa mengajukan pasangan calon presiden itu sudah dilakukan ketika proses verifikasi partai politik calon peserta pemilu.
Ketika dia sudah memenuhi syarat, maka dia sudah layak menjadi peserta pemilu.
Dan pasal 6A ayat 2 itu menjamin haknya untuk bisa mengajukan pasangan calon presiden.
Karena frasanya atau partai politik atau gabungan partai politik.
Jadi ketika ada partai politik misalnya yang sudah memenuhi syarat menjadi peserta pemilu pada 2019 nanti.
Tapi dia tidak bisa mengajukan pasangan calon presiden, ini kan tidak fair.
Salah satu ciri pemilu yang demokratis itu kan adanya prinsip keadilan pemilu.
Dan turunannya salah satunya adalah adanya persamaan hak pencalonan atau kandidasi right yang sama antara satu dengan yang lainnya.
Gini Indra, proses ini keadilan itu bukan suatu hal yang gebrahuyah gitu, pukul rata.
Kalau kita berbicara dalam logika seperti itu, setiap partai berhak mencalonkan.
Karena dia peserta pemilu, kita harus melihat bahwasannya presiden itu harus memiliki keseimbangan di parlemen.
Kita. Ini pasca pasca pemilunya yang harus dilihat juga begitu ya?
Iya, berpikir ini kan tidak parsial.
Berpikir menjadi seorang negarawan.
Kenapa tadi saya katakan ini teman-teman sedang melakukan proses elaborasi dan perdebatan yang konstitusi gitu.
Jadi benar-benar tidak bisa semena-mena, tidak bisa parsial, tidak bisa apa ya, tidak bisa teledor dalam proses ini.
Nah, pertimbangan kita meletakkan presidensial threshold karena apa?
Presiden itu harus mewakili kekuatan politik.
Dan kekuatan politik yang diwakili itu harus representatif.
Maka kemudian dia kalau partainya mencukupi syarat.
Maka kemudian dia bisa mencalonkan. Kalau tidak, dia harus melakukan gabungan politik.
Sehingga proses keseimbangan politik antara parlemen dengan pemerintahan itu terjadi.
Karena kita sistem presidensial ya.
Karena kita tidak parlementer yang kemudian yang kalah membentuk oposisi di parlemen.
Yang menang pemerintah.
Tidak seperti itu.
Yang kedua adalah yang kita lihat.
Kalau kita berbicara pada semata mata aspek keadilan yang sifatnya naif gitu.
Peserta pemilu itu juga mendapatkan kompensasi dari negara itu berdasarkan suaranya.
Nah, jadi keadilan yang proporsional, bukan keadilan yang bersifat gebrawiah.
Itu poin yang paling penting dalam proses menyusun.
Jadi garis bawahnya seorang presiden ketika nanti terpilih.
Dia sudah punya modal politik.
Misalnya kalau partainya kuat dan bisa calonkan sendiri, mencalonkan sendiri begitu ya.
Itu pun kuat di parlemen karena memang kursinya cukup banyak.
Ini yang berbeda dengan pemerintahan daerah.
Kenapa di dalam proses pencalonan presiden kita tidak mengenal calon independen?
Kenapa di dalam pilkada kita mengenal calon independen?
Karena dalam konsepsi ketatanegaraan kita.
Bahwasannya kepala daerah itu.
Pemerintahan daerah itu terdiri dari kepala daerah dan DPRD.
Mereka menjadi satu kesatuan.
Di dalam pemerintahan pusat itu presidensial.
Maka kemudian untuk melakukan proses politik.
Dia harus memiliki kaki dan kekuatan yang representatif di DPR.
Jadi logika itulah yang menjadi dasar.
Bagaimana dia punya kekuatan yang representatif ya diwujudkan ketika akan bertarung di pemilihan presiden ya. Representasi itu.
Jadi tidak kosong-kosongan.
Saya bisa tanya satu nggak?
Ambang batasnya mau diambil dari mana, Mas Willy?
Ambang batasnya kita berkaca pada proses yang sudah ada.
Nah, ini memang sangat apa namanya?
Sangat cair bagaimana menetapkan.
Mungkin ada pendapat dari Bang Fadil sendiri.
Tadi alasannya adalah modal politik bagi presiden yang terpilih nanti di parlemennya kuat.
Ya, itu satu hal ya.
Kalau untuk penguatan sistem presidensial kita sepakat.
Karena memang kan kita mengusung sistem presidensial bukan parlementer.
Tapi satu hal adalah yang harus difikirkan ulang.
Kalau masih memakai ambang batas ini mau diambil dari mana?
Karena kan pemilunya serentak.
Nggak mungkin nunggu yang ini karena kan bareng.
Kan pemilunya bareng.
Kalau ambil dari pemilu 2014 itu tidak mungkin menurut saya.
Tidak mungkinnya kenapa?
Bagaimana mungkin pemilu 2014 menjadi dasar bagi penyelenggaraan pemilu 2019?
Pertama, pemilu 2014 itu kan didapatkan dari serangkaian proses yang begitu panjang.
Ada verifikasi partai politik, ada kampanye, jumlah pemilihnya berbeda, situasi sosial politiknya berbeda.
Sudah tidak relevan digunakan data itu.
Di situ kemudian letak ketidakadilannya.
Ketika ada peserta pemilu baru yang belum menjadi peserta pemilu di 2014.
Dia kan tidak punya basis suara.
Tapi kan soal keadilan ya. Betul.
Soal keadilan tadi sudah dijawab.
Yang kedua adalah soal penguatan sistem presidensial.
Kita harus pahami menurut saya bahwa sistem presidensial kita di Indonesia ini memang agak unik ya.
Uniknya kenapa presiden dan DPR itu punya mandat yang sama sama kuat.
Karena dipilih langsung oleh rakyat.
Nah, kemudian pasca reformasi perubahan undang-undang dasar kita kan memang.
Menginginkan adanya distribusi kekuasaan ya.
Kalau sebelum reformasi itu adalah semua kekuasaan ada di tangan presiden.
Bergeser secara pasca reformasi itu distribusi kekuasaan tersebar.
Power sharing ya.
Nah, makanya kemudian mesti ada keseimbangan.
Makanya check and balances antara eksekutif dengan legislatif itu diperlukan.
Dan memang dibutuhkan presiden yang punya kemampuan komunikasi politik luar biasa dengan desain sistem presidensial di Indonesia.
Nah, itu kalau menurut fraksi-fraksi yang menginginkan adanya ambang batas.
Salah satu cara untuk memperkuat itu adalah dengan.
Nah, satu angkanya tidak bisa ditemukan, diambil dari mana.
Nah, yang kedua adalah kalau belajar dari pemilu 2004, 2009, dan 2004.
Kan tidak ada juga koalisi yang dibentuk begitu solid.
Semuanya kan cair saja.
Bahkan setelah masih ada koalisi lagi.
Contohnya yang terdekat Pak Jokowi.
Pak Jokowi dulu pas dalam pencalonan presiden kan hanya didukung PDIP, Nasdem, PKB dan Hanura.
Nah, pasca pemilihan presiden.
Semua anggota yang menjadi lawannya juga merapat.
Nah, makanya yang kemudian.
Kalau ingin memperkuat sistem presidensial.
Tradisi berdemokrasi ya, tradisi sistem presidensial di Indonesia kita punya keunikan tersendiri.
Memang butuh presiden yang punya kemampuan komunikasi politik.
Karena dia butuh kekuatan politik di DPR.
Ini sebenarnya jawaban yang saya tunggu, nanti harus dijawab oleh Bang Willy.
Ternyata koalisinya pun setelah pemilihan presiden masih dibangun juga.
Itu jawaban memperkuat sistem presidensial, Bang Willy.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Salah satu alasan yang menguat di dalam fraksi-fraksi yang mendukung tetap adanya ambang batas dalam pemilihan presiden 2019 nanti adalah ingin memperkuat sistem presidensial sehingga calon presiden yang akan maju dalam pertarungan pemilihan presiden.
Nanti presiden harus memiliki keseimbangan politik ya di parlemen karena memang sistem yang ada di Indonesia ini adalah presidensial. Tapi menarik tadi disebutkan oleh Bang Fadil bahwa.
Koalisi itu bisa juga dibentuk setelah pemilihan presiden itu.
Dan contohnya banyak kita tahu, mungkin yang terbaru adalah di rezim politik Pak Jokowi. Koalisi pun dibangun setelah pemilihan presiden, artinya tetap kuat juga di parlemen begitu, Bang.
Ya, tapi spirit awalnya Indra ketika PDIP, Nasdem mengusung Pak Jokowi.
Itu adalah revitalisasi sistem kepresidensialan.
Kita menginginkan ya DPR yang solid gitu.
Tapi terjadi kemudian banyak hal-hal yang kemudian yang tidak di luar nalar ketatanegaraan kita.
Sehingga mau nggak mau harus merangkul.
Indra bisa lihat aja bagaimana susunan MD3 gitu kan. Undang-Undang MD3.
Itu terlalu membuat, bukan hanya kasar.
Itu membuat kita terlalu childish dan mundur, Indra.
Nah, kita tidak inginkan, kita harus belajar terus menerus.
Tadi saya diskusi sama Fadil mengatakan ini pembelajaran.
Lesson learned yang harus kita ambil apa?
Nah, kenapa tadi Bung Fadil mengatakan
Toh juga bisa dibentuk pasca pilpres.
Hal yang harus kita berikan ruang adalah bagaimana partai-partai harus melakukan kerjasama politik bersama-sama.
Sehingga kesepahaman basis dukungan itu berdasarkan kepentingan yang strategis.
Tidak kepentingan yang transaksional.
Nah, kalau kita berbicara ada kebolongan-kebolongan pasti.
Sistem demokrasi di mana pun pasti memiliki kebolongan kebolongan.
Apalagi kita dengan istilah presidensial rasa parlemen gitu kan.
Tentu dengan proses ini aja kita sudah memiliki kebolongan-kebolongan. Nah.
Tinggal bagaimana sekarang kita bisa benar-benar arif.
Dan kemudian memiliki sikap sikap penegarawanan dalam memutuskan hal hal yang bersifat strategis.
Jadi maksudnya walaupun bisa dilakukan setelah pasca pilpres.
Tetapi niat awalnya sudah harus ada dalam ingin membentuk kekuatan sistem presidensial itu sendiri begitu ya.
Koalisinya, kerjasamanya harus didorong pada spirit.
Yang long term, tidak hanya short term gitu.
Nah, long term itu apa?
Kalau ini pileg dan pilpresnya berbarengan, artinya ada dua agenda besar yang diurus bersama-sama.
Satu, bagaimana sesama partai peserta pemilu mereka saling berkompetisi.
Yang kedua, bagaimana calon yang diusung itu bisa menang bersama-sama.
Artinya ketika mereka sama sama berkompetisi.
Mereka juga dituntut untuk bisa saling bekerja sama memenangkan presiden yang mereka usung.
Mereka berkompetisi dalam pemilu legislatifnya.
Tetapi untuk pemilihan presidennya yang di saat yang bersamaan juga mereka harus.
Itu nggak akan rancu nanti saat kampanye.
Inilah yang kemudian harus dituntut untuk kemudian exercise nggak harus dari awal.
Tidak bisa kemudian kalau kita misalnya semuanya itu hanya kemudian masing masing partai mengusulkan calon presiden masing masing.
Yang terjadi ketika pembentukan kabinet dan kemudian dengan koalisi di DPR-nya.
Itu kembali dagang sapi dan transaksional.
Semua jadi ya seperti yang kita tahu bancaan lah.
Jadi justru ketika pintu dibuka untuk semua partai politik yang bisa mengikuti pemilihan ini untuk mencalonkan presiden.
Itu akan jadi.
Ada kemungkinan untuk transaksional?
Kekuatan politik yang terbentuk itu akan lemah.
Nanti kemudian akan terjadi proses yang kemudian Dampaknya.
Hal yang lupa kita adalah seleksi yang tadi Indra bilang.
Bung Fadil bilang untuk calon calon presiden ini dilakukan oleh KPU.
Itu basisnya adalah administratif.
karena pak kpu
Jadi belum syarat menurut anda ya?
belum sebuah syarat untuk mencalonkan presiden
Untuk presiden.
Orang yang akan memimpin.
Kita se-Indonesia Raya ini harus firm dong.
Kualifikasinya harus jelas.
Modal politik di tangannya harus jelas.
Bagaimana kapasitas tadi kan dibilang oleh Bung Fadil.
Dia harus memiliki kapasitas komunikasi politik.
Bisa nggak dia meyakinkan beberapa partai untuk mendukung dia?
Tapi itu di situ.
Bukannya nanti justru dagang sapinya di situ.
Itu bagaimana membangun basis kekuatan politik yang real.
Oke, baik. Ada tanggapan, Bang?
Di konstitusi kita itu kan sebetulnya clear ya.
Bahwa yang sebetulnya yang namanya threshold.
Itu kan sebetulnya syarat untuk bisa memenangkan sebuah pemilu.
Dan untuk pemilihan presiden.
Itu kan sudah clear di konstitusi kita.
Syarat untuk menang itu.
Kalau mau satu putaran.
Sebenarnya itu artinya threshold.
Lebih kurang 18 provinsi.
Karena kita kan sekarang ada 34 provinsi.
Itu yang disebut threshold.
Jadi kalau soal legitimasi.
Sebetulnya kalau ada pasangan calon presiden.
Kan ada putaran dua.
Nah, itu yang pertama.
Nah, yang kedua adalah soal pemilu serentak.
Dan pemilihan presiden ini.
Kita mesti berkaca ya.
Studi perbandingan ke beberapa negara lain.
Yang sering menjadi kiblat.
Kita kan negara Latin sebetulnya.
Yang agak mirip-mirip dengan Indonesia.
Salah satunya Brazil ya.
Di Brazil itu mekanisme pemilihan presidennya.
Hampir mirip dengan apa yang akan kita lakukan di 2019 ini.
Memilih legislatif dan memilih presiden secara serentak.
Tidak ada ambang batas pencalonan di sana.
Nah, salah satunya adalah.
Saya sepakat dengan Mas Willy bahwa memang.
Seorang calon presiden itu pasti orang yang sudah punya.
Kenegarawanan, kapasitas secara politik.
Modal sosial dan lain sebagainya.
Nah, kalau kita lihat kondisi sekarang.
Bagi saya ya, batas penalaran yang wajar saya.
Kan tidak mungkin juga setiap partai politik.
Akan mencalonkan orang menjadi calon presiden.
Toh kalaupun mungkin iya ya.
Itu kan akan jadi transisi saja.
Karena ini pertama kali kita menyelenggarakan pemilu serentak.
Setiap partai pasti akan berhitung, Mas Indra.
Apakah mungkin dia mengajukan pasangan calon presiden?
Dan pasti mereka sadar ini kan bukan main-main.
Mengajukan pasangan calon presiden.
Apa yang membuat Anda yakin pikirannya akan seperti itu?
Makanya kemudian menurut saya.
Sebagai sebuah hak konstitusional partai.
Itu kan mesti harus dilindungi.
Dan ketika mereka punya hak yang sama.
Untuk bisa mengajukan pasangan calon presiden.
Itulah bagian dari sebuah kontestasi yang harus kita hargai.
tadi anda menyampaikan bahwa
Tadi Anda menyampaikan bahwa.
Ee.
partai politik pasti akan berhitung
Tidak mungkin akan kemudian dengan.
Karena punya hak lalu dia gunakan juga.
Apa yang membuat Anda yakin tidak mungkin?
Pasti.
Partai politik itu harus punya figur yang sangat kuat.
Baik secara modal kapital.
Baik secara elektabilitas.
Baik secara sifat kenegarawanannya.
kalau modal popularitas saja yang diajukan
Popularitas saja yang diajukan.
Sementara karakter pemilih kita memang.
Suka yang misalnya.
Sebagai sebuah konsekuensi demokrasi langsung.
Tidak ada yang salah dengan itu.
Kalaupun toh mungkin nanti ada partai politik.
Yang mengajukan setiap pasangan calon presiden.
Kan tidak ada yang salah dengan itu.
Karena memang itu dijamin konstitusi kan.
Meskipun misalnya nanti ya, misalnya jumlah.
Parpol peserta pemilu itu sekarang kan 10.
Yang punya kursi di DPR.
Taruhlah kemudian nanti ada parpol baru.
Ada tiga pertemanan parpol misalnya.
Atau dua penambahan parpol.
Parpol misalnya bersikukuh yakin.
Akan mengajukan pasangan calon presiden.
Di masing-masing parpol. Kan akan hanya 12.
Dan untuk melakukan kekuatan.
Dan penguatan sistem presidensial.
Yang akan dikhawatirkan Mas Willy.
Tadi itu kan pasti nanti.
Semua partai politik itu pasti akan berkoalisi lah.
Untuk putaran kedua misalnya.
Oh, jadi terseleksi secara alami.

Di putaran kedua pertarungan selanjutnya.
Karena kan tidak mungkin kemudian.
Tidak menghilangkan hak dari.
Secara konstitusional dari partai partai politik itu.
Tetapi juga tidak akan menghilangkan.
Substansi seleksi tadi itu ya.
Dalam sistem pemilu serentak itu ada yang namanya.
Efek menarik kerah ya.
Dan seperti Nasdem dalam beberapa kesempatan.
Kita lihat sering satu suara dengan PDIP.
Dan mendukung Pak Jokowi sebagai calon presiden.
Dalam beberapa kesempatan ya.
Termasuk juga soal beberapa isu di parlemen.
Nah, sangat mungkin juga kemudian.
Nanti Nasdem.
Juga akan mendukung Pak Jokowi lagi misalnya.
Nah, dengan begitu.
Dalam proses pencalonannya.
Orang yang akan memilih Nasdem nanti.
Tentu juga akan memilih Pak Jokowi juga.
Sebagai presiden atau memilih PDIP.
Itu yang disebut dengan coattail effect.
Kotel efek ya, karena melihat calonnya siapa.
Jadi nggak main-main akan dia akan lihat partai politik.
Dia akan lihat partai pendukung.
Calon presiden yang dia mau pilih siapa.
Nasdem dan PDIP misalnya.
Tentu dia akan pilih dua di antara itu.
Dan otomatis hasil pemilunya nanti.
Ketika presidennya si yang A.
Menang, berikut partai politik pendukungnya.
Juga dipilih oleh pemilih.
Kan penguatan sistem presidensil.
Sebagai pendukung presiden di parlemen itu akan.
Partai politik akan hitung hitungannya.
Itu dari yang Anda sebut tadi kotel efek tadi.
Tidak akan sembarangan ngajuin ini.
Karena juga dia akan rugi nanti di pemilu legislatif.
Saya yakin soal itu.
Itu argumennya bagaimana? Gini.
Sekaligus penutup ya ini singkat saja.
Pertama, kalau itu evolusi namanya.
Perubahan yang diserahkan pada alam.
Maka kemudian prosesnya.
itu akan berubah
Kita tidak akan bisa.
Politik bukan meletakkan.
Perubahan itu pada proses yang evolutif.
Proses politik itu adalah proses.
Yang penuh dengan rekayasa sosial.
Saya ingin katakan apa yang dikatakan.
Bung Fadil, mungkin saya sebagai.
sembilan puluh delapan dan sembilan puluh sembilan mungkin
Bung Indra masih ingat ada Partai Dagelan.
Indonesia. Partai pelawak.
Indonesia. Ada puluhan partai.
Yang mendeklar. Jadi.
Yang Bung Fadil bilang tadi.
Mereka akan pikir-pikir.
Orang kita ini pikirnya nggak panjang, Bung Fadil.
Saya masih ingat itu.
Waktu itu di Jogja.
Partai Pelawak Indonesia.
Segerombolan deklarasi bangun partai.
Membangun negara ini bukan.
Tapi ketika mereka mengajukan misalnya calon presiden.
Katakanlah ini ada yang seperti itu ya.
Mereka mengajukan calon presiden bahkan.
Toh ada seleksi alam begitu.
Bukankah di putaran kedua nanti?
Bukan, nah gini, kita harus letakkan.
Itu sudah 20 tahun.
Ini sudah tidak.
Ini sudah tidak trial and error lagi.
Meningkatkan kualitas berdemokrasi.
Dengan aktor-aktor yang qualified.
Bung Fadil mengatakan kan ada seleksi alam.
Itu kan syarat kemenangan presiden.
Tapi yang kita perdebatkan hari ini ya.
Syarat pengajuan presiden.
Calon presiden ya. Calon presiden yang kita.
Perdebatkan, bukan kemudian bicara.
Proses kemenangan bukan, tapi untuk.
Starting awalnya yang kita perdebatkan.
Kenapa dari tadi kita apa namanya?
Saling memberikan argumentasi.
Kita berpikir pada starting pointnya ini.
Di awal saja kita sudah.
Jangan gitu. Untuk satu hal yang.
Baik, maka kemudian proses.
Apalagi untuk memilih presiden begitu maksudnya.
Seperti itu ya, tidak hanya kepala pemerintahan.
Output serta outcome-nya harus baik.
Ada pepatah Cina yang mengatakan, Indra.
Orang menanam padi.
Rumput pun pasti tumbuh.
Tetapi orang menanam rumput, padi tidak akan.
Pernah tumbuh. Untuk itulah.
Dukung Jokowi tetap.
kita akan lihat nanti perkembangan seperti apa mungkin
Bang Fadil bisa nambahin kalau ada jawaban.
Dari pepatah Cina tadi.
Tapi kita lihat nanti perkembangan seperti apa karena.
Sekarang ini masih masuk lobby lobby.
Antar fraksi kemungkinannya.
Mungkin juga nanti akan ada yang voting atau.
Musyawarah dihasilkan keputusan.
Tentang ambang batas presiden. Sementara.
Saya ucapkan terima kasih. Bang Willy, terima kasih.
Bang Fadil atas waktunya di CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam. Dan jangan beranjak dulu.
Kami masih akan kembali dengan dialog bersama.
Wahyu Setiawan, komisioner dari
Komisi Pemilihan Umum tentang
Pembahasan RUU Pemilu ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.